Nah, selain itu mungkin Sofi, menurut lo sebagai seorang putri Indonesia lingkungan, masalah isu lingkungan apa sih yang urgent di negara kita saat ini?
Oke, aku mungkin akan membaginya menjadi dua, Kak. Yang dalam skala besar, yang terakhir skala kecil.
Atau as simple as bawa kantong belanja untuk belanja gitu.
Untuk yang skala besar, deforestasi.
Karena di hutan itu banyak flora, nggak cuma flora.
Tapi fauna juga yang hidup di sana.
Jadi sangat disayangkan kalau deforestasi itu sangat banyak terjadi di Indonesia.
Karena belum semua orang Indonesia punya knowledge yang cukup untuk memilih dan memilah sampah juga.
Sampah rumah tangga itu jadi PR terbesar sampai saat ini.
Next time packagingnya harus lebih eco.
Harusnya pakai yang ini aja nih, daun pisang.
Untuk mencapai, untuk dapat apa ya, membiasakan budaya ini itu cukup kolaborasinya harus dari masif dari segala pihak.
Sudahkah kolaborasi itu dilakukan oleh seorang Sophie?
Nah, sebagai seorang Putri Indonesia Lingkungan yang bertahun-tahun, apa sih yang salah menurutmu?
Banyaknya tadi masyarakat belum teredukasi dengan sampah tadi ya, terus kemudian deforestasi tadi, kemudian bottleneck-nya kira-kira menurut lo di mana?
Menurutku lagi-lagi itu PR bersama.
Tapi bisa dimulai dari kesadaran diri masing-masing gitu.
Dan alangkah baiknya jika ada program-program yang mengenalkan anak-anak kecil seperti anak-anak TK atau SD yang meningkatkan kesadaran mereka akan pentingnya merawat lingkungan.
Tapi apresiasi setinggi-tingginya untuk teman-teman yang sudah mulai bawa tas belanja. Sudah melakukan itu.
Mulai dari kebiasaan kebiasaan-kebiasaan kecil di awal. Iya.
Juga menggunakan yang botol plastik.
Iya, aku bawa kantong belanja selalu di tas.
Kan sekarang udah banyak yang lipat-lipat dan tipis gitu kan.
Susah sih, tapi memang ini masalah habit yang sudah mendarah daging ya.
Untuk melakukannya itu perlu pendekatan.
Ada contoh orang yang melakukan itu kemudian impact-nya juga dirasakan oleh orang banyak.